Istirahat ya, Nak ya.
Yuk istirahat yuk. Iya.
Selamat siang, Tante.
Bisa ketemu sama Ana?
Saya Andre, teman sekolahnya.
Ya, silakan masuk. Iya, makasih, Tante.
Ada keperluan apa ya kalau Tante boleh tahu?
Enggak, Tante, cuma main aja.
Soalnya si Ana itu nggak masuk sekolah.
Apa dia lagi sakit, Tante?
Sebenarnya sih nggak sakit.
Malu kenapa, Tante?
Kemarin dia habis dari salon.
Dia potong rambut.
Terus tukang salonnya.
Karena dia kesal.
Dia pendekin sekalian.
Ya, gitulah anak muda.
Dia jadi malu pergi ke mana-mana.
Saya kira dia malu sama saya, Tante.
Dia jadi malu ketemu orang-orang.
Tunggu sebentar ya, Andre.
Kamu belum boleh pergi sampai ini semua selesai.
Si Ana masih malu ketemu kamu.
Tante coba bujuk Ana lagi. Iya, Tante. Oh ya, kamu mau
Tika, temani Andre dulu ya.
Tunggu bentar ya.
Kak, tadi siang Andre ke sini nggak, Kak?
Nggak tahu, tanya aja sama Mama.
Tapi gulanya jangan banyak-banyak ya.
Tunggu bentar ya, Kak.
Eh, tunggu. Satu lagi.
Panggilin Mama ya.
Ini mah Tika ngerasa.
Kamu? Maksud Tika, Tika pingin.
Kamar sendiri. Tika nggak.
Ya. Makasih, Ma. Kok nggak diangkat?
Kamu lagi sama Ana ya? Iya, Kak. Mau ngomong?
Kamu. Halo. Halo, Hana?
Film baru dong.
Dah. Dah. Kak Tika tahu nomor handphone
Kamu ya? Aku juga nggak tahu.
Tempat tidurnya nggak bisa masuk.
Jadi kamu tidurnya pakai tikar aja.
Kalau kurang tebal?
Kamu ambil selimut.
Buat jadi alasnya.
Kenapa harus dipisahin sih kamar Tika sama Ana?
Mereka itu sudah besar.
Terlalu sumpek kalau satu kamar berdua.
Tika butuh ketenangan.
Butuh ruangan yang besar.
Supaya sirkulasi udara juga lancar.
Nanti kalau ada apa-apa sama Tika,
Siapa yang tahu coba?
ya allah tika
Ya udah kalau kamu nggak mau ke rumah sakit, kamu istirahat yang banyak ya.
Jangan terlalu malam tidurnya.
Apa?
tiga kenapa mas
tiga kenapa mas
Enggak, Kartika nggak apa-apa, cuman pusing aja.
Kamu lagi udah tahu kalau kamu sakit, ini kamu malah beliin film lagi.
Kakak kamu itu perlu istirahat, bukan disuruh nonton terus.
Hah? Udah, bawa ke sana.
Istirahat ya, Nak ya.
Aku mau mendampingimu.
Ulang tahunnya Fani kan?
Aku udah depan rumah nih.
Hah? Yang bener.
Iya, aku tunggu ya.
Ya udah deh kalau gitu, kamu tunggu ya, aku keluar.
Mau ke pestanya Fani, mah.
Kakakmu lagi sakit dan masih memerlukan kamu sewaktu-waktu.
Kamu masih bikin pesta?
Mah, Ana kan nggak pernah pergi ke pesta.
Boleh ya, Mah?
Mama tidak mengizinkan.
Sekarang kamu lepas baju kamu dan pergi ke kamar.
Pergi kamar sekarang!
Andre udah nungguin, Ma.
Enggak, Mama bilang tidak.
Pakai perasaan dikit.
Jangan mentang-mentang kamu sehat dan kamu melupakan kakak kamu yang sakit.
Ma, kenapa sih Ana tuh nggak pernah bisa nentuin hidup Ana sendiri?
Kenapa selalu hidup Ana tuh bergantung sama Kak Tika?
Yang berkorban itu bukan cuma kamu.
Tapi Mama, Papa, Joni, semuanya harus berkorban untuk Tika.
Dari dulu yang Mama pikirin tuh cuma Kak Tika.
Ketiga, ketiga terus.
Seolah-olah anak Mama tuh cuman Kartika. Yang lain Mama anggap gak ada.
Mama tuh cuma perhatian sama Kak Tika.
Hei! Kalian itu semua sehat.
Cuma Tika yang sakit sejak kecil.
Kenapa sih kalian semua tidak ada yang mengerti?
Mungkin Kartika nggak akan pernah sembuh.
Karena Mama selalu menganggap dia sakit.
Kenapa sih, Ma?
Ana tuh nggak pernah nuntut apa-apa, Ma.
Ana cuma pengen hidup normal.
Seperti anak-anak yang lain.
Tapi itu yang gak pernah Ana dapetin, Ma.
Kamu memang berbeda.
Kamu dilahirkan untuk membantu Tika.

Kamu memang udah bikin semua orang panik.
Mama benci sama kamu.
Karena kamu emang udah gak patut disayang lagi.
Sekarang Mama nggak akan peduli sama kamu.
Kenapa ibu memaksa anak untuk mendonorkan ginjalnya?
Padahal anaknya kan nggak mau.
Ibu jangan ikut campur ya. Ini urusan keluarga saya.
Ini hak saya untuk melakukan apa saja untuk keluarga saya.
Ana memang anak ibu.
Tetapi kalian tidak boleh bertindak seenaknya.
Saya seorang pengacara.
Dan Ana sudah menyerahkan kasus ini kepada saya.
Ana akan menuntut kalian secara hukum.
dia akan menghubungi kalian
saya menuntut mereka untuk hidup